Sebuah warung kopi yang berada di Cianjur, Jawa Barat ini setiap hari juga ramai pembeli.
Selain sekedar beristirahat menikmati segelas kopi,
Pembeli sengaja datang untuk membuktikan kemiripan sang pemilik warung.
Yang disebut-sebut mirip selebgram ternama Anya Geraldine.
Intan Rose, warga Kampung Baru, Desa Sukataris, Karangtengah, Cianjur ini
Memang kian terkenal semenjak viral di media sosial.
Aku juga sebenarnya nggak tahu sih miripnya di mana gitu.
Tapi kan semua kembali lagi orang-orang yang menilai ya, sebelum viral juga banyak.
Dan setelah viral, alhamdulillah makin banyak lagi gitu yang nggak kenal juga pada nongkrong di sini.
Tidak sedikit pembeli yang datang ke warung untuk membeli kopi.
Dan sekedar mengobrol dengan pemilik warung.
Ya cukup sering lah, apalagi setelah Mbak Intan ini viral ya.
Ya cukup sering juga, cuma sekedar kopi gitu kan.
Warung kopi milik Intan ini buka setiap hari mulai dari pukul 7 pagi hingga pukul 11 malam.
Tim Liputan CNN Indonesia.